Presiden Joko Widodo tidak pernah absen memberikan kuis saat dialog dengan warga dalam setiap kunjungan kerjanya.
Kuis yang berisi pertanyaan serius menjadi canda tawa karena jawaban spontan warga.
Setelah memberikan sambutan peletakan batu pertama Jalan Tol Pemalang Batang dan Batang Semarang.
Presiden Joko Widodo bertanya, adakah warga yang hafal Pancasila?
Warga pun berebut ingin menjawab.
Ada sejumlah warga yang dipilih dan mendapatkan hadiah.
Salah satunya adalah Sobirin, warga Batang yang menyebutkan kelima sila dengan penuh semangat. Diteruskan tadi Pancasila tadi. Oh gitu ya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten sah kukur-kukur. Pancasila. Satu. Ketuhanan.
Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Terima kasih. Suaranya keras, tur ora kleru. Mboten ndek wingi teng kabupaten liya suarane banter kleru.